Hari ini Timnas Anies Muhaimin resmi dibubarkan.
Lalu ke mana langkah politik Anies Baswedan selanjutnya?
Anies menyatakan akan mengambil jeda dulu dan belum memikirkan langkah politik berikutnya.
Anies menyatakan hingga saat ini belum memiliki rencana untuk membentuk ormas atau parpol.
Capres yang diusung Nasdem, PKB, dan PKS ini menyebut akan terus menyuarakan ide-ide perubahan.
Namun Anies belum memikirkan format atau wadah untuk menyuarakan ide-ide perubahan tersebut.
Semua yang menyangkut langkah berikutnya kasih jeda sebentar.
Kasih jeda sebentar, jeda menata dulu, nutup buku, jenang sumsum, terus baru nanti kita.
Belum ada rencana untuk membuat ormas, apalagi partai politik.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semua bahwa kita akan meneruskan perjuangan perubahan ini.
Dan akan terus bersama-sama membawa ide.
Tetapi formatnya dan lain-lain ini belum kita bahas.
Dan belum ada sedikit pun ide, gagasan mengenai ormas, apalagi partai.